Dan jelang pengumuman calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta dari Koalisi Cikeas,
Mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan dan juga pengusaha Sandiaga Uno.
Melakukan sholat Jumat bersama di Masjid At-Taqwa, Jakarta.
Keduanya memakai baju bernuansa putih ketika hendak menuju masjid dan pulang dari sholat Jumat.
Keduanya berjalan bersama.
Belum ada kepastian siapa calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang akan diusung dari partai politik.
Yaitu dari Partai Demokrat, PAN, PKB, dan juga P3.
Namun direncanakan hari ini keempat partai tersebut akan melakukan pengumuman pasangan calon sebelum melakukan pendaftaran.
Kedua tokoh tersebut belum memberikan keterangan apakah akan maju bersama dalam pilkada atau tidak.
Bursa calon gubernur DKI Jakarta semakin mengerucut ke sejumlah nama partai.
Gerindra dan juga PKS akan mengusung sendiri.

Ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama langsung dari posko pemenangan Gerindra. Dito, Anies dan juga Sandiaga terlihat melakukan ibadah sholat Jumat bersama.
Apakah ini sebuah sinyal kuat mereka akan maju sebagai cagup dan juga cawagup?
Ya, halo, selamat siang, Ren.
Memang kurang dari 11 jam lagi KPUD DKI Jakarta akan menutup masa pendaftaran untuk Pilgub 2017 DKI Jakarta dan
Gerindra dan baik juga PKS belum mendeklarasikan siapa pasangan calon yang akan mereka usung.
Memang ada sinyalir kuat bahwa Sandiaga Uno dan akan diusung maju untuk merebutkan kursi DKI 1.
Hal itu tadi terlihat pada saat Sandiaga melaksanakan sholat Jumat di Masjid At-Taqwa yang terdapat di Jalan Galuh, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Di mana setelah sholat Jumat, Sandiaga kemudian maju ke depan dan memohon doa restu dan juga doa kepada para jemaah yang
Hadir melaksanakan sholat Jumat karena dia akan maju dalam proses Pilkada Pilgub DKI 2017 ini.
Tapi masih belum ketika dikonfirmasi sama wartawan ketika keluar dari masjid.
Baik Anies maupun Sandiaga menolak mengkonfirmasi apakah mereka akan diusung oleh Gerindra dan juga PKS.
Mereka juga tidak menyebutkan apakah mereka nanti siapa yang nanti akan maju menjadi gubernur dan juga siapa yang akan menjadi wakil gubernur.
Rencananya kapan kira-kira Partai Gerindra akan
Mendaftarkan calon gubernurnya dan juga cawagupnya ke KPUD karena ini merupakan hari terakhir kita ketahui.
Ya betul, memang Reinhard, informasi yang beredar bahwa pihak Gerindra dan PKS akan mendeklarasikan calon pasangan yang akan mereka usung nanti pada pukul 4.
Atau mungkin sekitar 30 menit lagi.
Tapi memang Anda bisa lihat di belakang saya sudah ramai, sudah ada pimpinan partai baik dari Gerindra maupun PKS yang telah hadir di rumah kediaman Ketua Umum Partai Gerindra.
Yaitu Prabowo Subianto itu sendiri.
Dan nanti rencananya setelah nanti deklarasi, pasangan yang akan diusung oleh kedua partai tersebut nantinya akan diarak menuju ke kantor KPUD DKI Jakarta yang ada di Salemba, Jakarta Pusat.
Mengenai jamnya masih harus ditunggu lagi, Reinhardt, karena memang masih menunggu proses deklarasi ini dimulai terlebih dahulu.
Tapi memang mengingat bahwa nanti masa penutupan itu sendiri nanti akan berakhir pada pukul tepat 24.00 waktu Indonesia Barat.
Adakah kemungkinan ataupun indikasi Gerindra justru akan merapat dengan Cikeas ini karena sampai sekarang belum juga menentukan cagup dan juga cawagup mereka?
Ya, memang Reinhardt, dalam politik apa saja bisa terjadi.
Memang sebelumnya Sandiaga Uno kemarin mengatakan bahwa nanti Partai Koalisi Kekeluargaan hanya mengusung satu calon sehingga nantinya yang maju ke pilkada hanya akan ada dua pasangan calon.
Ternyata pada akhir-akhir koalisi dari CKS akhirnya mengeluarkan pasangan mereka.
Sendiri, sehingga hal ini juga tampaknya membuat pihak Gerindra dan PKS juga akhirnya sedikit terlambat dalam mengumumkan siapa pasangan yang akan mereka deklarasikan.
Bisa saja mereka juga ikut mengusung pasangan yang diusung oleh koalisi Cikeas, tapi juga bisa saja ada kemungkinan mereka mengusung calon mereka sendiri.
Yang besar kemungkinan besar melibatkan setidaknya Sandiaga Uno.
Terakhir sedikit saja.
Apakah ada Mardani Ali atau Yusril Iza Mahendra di sana?
Ya, tadi saya sempat mengikuti sholat Jumat yang diselenggarakan di Masjid At-Taqwa.
Tapi saya tidak melihat adanya Yusril maupun juga Mardani Ali maupun juga sosok Yoyo yang digadang-gadang menjadi sosok pendampingnya.
Tapi memang saya lihat ada tadi sempat lihat ada Boy Sadikin dan juga sejumlah pimpinan partai dari Partai Gerindra maupun juga PKS itu sendiri.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama.